Pak, boleh bicara sebentar, Pak?
Duh, bicara ya boleh.
Mau bicara apa?
Aduh, gawat, Pak, keadaannya Mbok Rono.
Aduh, Mbak Rono ngeluh sakit perut, Pak.
Kasih obat perut.
Aduh, tapi niki gawat, Pak.
Sakit perut itu nggak gawat.
Gawatnya tuh begini, Pak.
Tapi ya dipegangin kepalanya, Pak.
Kan Centini jadi pusing kan, Pak.
Bingung sakitnya tuh di mana?
Sakitnya kalau sakit perut ya di sini.
Lah, tapi ada. Iya kan.
Parah banget kan? Tapi gak apa-apa lah ya.
Bagus lah ya.
Coba kalau ada produser lihat.
Pasti langsung disuruh syuting sinetron.
Ya udah pura-pura aja.
Selamat siang, Tante.
Meminta izin untuk jenguk Cindy ya?
Kamu nih kayak orang asing aja.
Mau jenguk Cindy kok pakai minta izin segala sama tante?
oh enggak enggak enggak tante enggak tante
Saya bukan mau jenguk Cindy.
Gimana mau saya jenguk tante?
Yang bener kamu, Bob.
Beneran, Tante, kalau Tante nggak percaya.
Saya udah kirim foto Cindy tadi ke BBM.
Yaudah, bentar ya.
Udah lihat?
Iya, Tante udah lihat, Bob.
Apa-apa tante, santai aja.
Ya udah deh, Bob.
Kamu udah infoin ke tante soal ini.
Kaget banget ngeliat Cindy kayak gitu kelakuannya.
Aku ngenteni tekamu.
Duduk lagi juga.
Wah, Mbok Rono udah sembuh nggih?
Yang mana yang sakit? Perut apa kepala?
Aku bilang perut ya perut.
Sakit banget.
Yo. Kalau yang sakit perutnya ngapain sih, Mbok megang kepala?
Orang sakit perut kok suruh makan pepaya, ya Allah.
Nanti aku jadi murus.
si mbok ini sakitnya kan perut

Aku nggak mabok.
Aku nggak mabuk.
Mpok gak mabok.
Gak pernah mabok.
Aku sakit perut.
Aduh, sakit perut.
Sakit perut, sakit perut.
Nanti biar Simbok dibawa ke puskesmas.
Kamu gak usah cemas.
Mbok nanti kan baik sendiri.
Mbok biar lekas sehat ya.
Oh iya, ini ya.
Pak, boleh bicara sebentar, Pak?
Mau bicara apa?
Aduh, gawat, Pak, keadaannya Mbok Rono.
Aduh, Mbak Rono ngeluh sakit perut, Pak.
Kalau Mbok Rono sakit perut,
Kasih obat perut, gampang kan?
Aduh, tapi niki gawat, Pak.
Sakit perut itu nggak gawat.
Gawatnya tuh begini, Pak.
Tapi ya dipegangin kepalanya, Pak.
Kan Centini jadi
Pusing kan, Pak? Bingung sakitnya tuh di mana.
Sakitnya kalau sakit perut ya di sini.
Lah, tapi yang dipegangin itu kepalanya, Pak.
Loh, kalau Mbok Rono kan memang beda.
Ya kan? Udah kamu tenang aja.
Mbok Rono sebentar lagi akan.
Mama sangat kecewa sama kamu, Cindy.
Kamu bikin malu mama.
Kalau kamu tuh cuma bohong gimana?
Ya kan Cindy gak ada niatan buat bohong, Ma.
Cindy ngelakuin semua itu.
Narik perhatiannya si Bobby.
Terus Poppy nggak perhatian sama Cindy.
Kalau mau menarik perhatian Bobby.
Harusnya kamu mendukung Bobby yang sedang skripsi.
Bukannya dengan cara-cara bohong seperti ini, Cindy.
Jangan marah-marah, makanya pakai napas.
Kalau enggak, ya udah kamu gak usah terusin lagi.
Eh, jangan atuh, Ma, jangan.
Cindy akan samperin si Bobby.
Terus Cindy minta maaf sama Bobby, janji.
Malu mama kan? Kamu tau malu gak sih, Cindy?
Iya tahu, tahu, tahu, masa nggak tahu.
Iya, Bu, segera dikirimkan.
Jadi, Mi, nggak jadi.
Kok nggak jadi?
Cindy itu lagi butuh perhatian.
Kamu bela-belain dulu lah.
Aduh, Mi, aku kurang bela-belain apa nih, Mami lihat nih.
Nih, aku udah beliin madu nih buat dia, Mi.
Tapi Mami nggak tahu sih.
Gimana kelakuannya Cindy.
Kelakuannya. Orang sakit kelakuannya emang kayak gimana sih? Biasa aja kan. Apa sih?
Nih.
Ini aku ambil barusan nih.
Dia tuh bohongin aku, dia tuh pura-pura sakit doang, Mi.
Ini buktinya nih, Mi. Dia lagi makan sama temen-temennya, Mi.
Belum ada kemajuan.
Terus kenapa papa tadi ditelepon suruh buru buru pulang?
Sebenarnya Cindy itu nggak sakit, Pa.
Mama jangan bercanda dong.
Cindy itu pura-pura sakit.
Biar dia dapat perhatian dari Bobby. Tadi dia bilang sendiri sama Mama.
Nih, Papa lihat sendiri deh.
Ini kan Cindy kumpul sama temen-temennya.
Gak ada yang aneh itu.
Biasa itu kan. Anak kita kan model.
Rekaman itu diambil sama Bobby sendiri tadi pagi, Pa.
Kalau Cindy sakit kan harusnya dia nggak bisa keluar kamar.
Itu buktinya dia keluar kamar.
Berarti artinya Cindy itu gak sakit, Pak. Dia pura-pura.
Bukan gawat lagi, Pak, ini bahaya besar.
Mama gak tahu harus ngomong apa sama mereka, Pa.
Baru aja diomongin.
Masa handphone segitu aja berat?
Mama tenang dulu.
Sekarang angkat aja.
Jangan lupa di loudspeaker.
Supaya Papa bisa denger.
Kabar buruk nih, Jeng.
Terutama masalah hubungan anak anak kita, Bobby dan Cindy.
Iya, Jeng, saya udah denger.
Saya malu sekali sama keluarganya Mas Susilo.
Atas nama Cindy, Jeng.
Saya sudah tegur Cindy kok.
Alasan dia ngelakuin itu sih karena dia supaya lebih deket lagi sama Bobby.
Gak apa-apa, santai aja, Jeng.
Jeng Mega gak marah?
Ya enggak lah, ngapain marah.
Malah lucu ini.
Lucu kenapa ya, Jen?
Si Cindy tuh ada-ada aja ya.
Romantis banget ya dia.
Bikin cara seperti itu.
Biar hubungannya sama Bobby itu semakin dekat.
Ide anak-anak zaman sekarang suka ada-ada aja ya, Jeng.
Kadang-kadang suka gak kepikiran gitu sama kita-kita yang udah tua kayak gini.